Mak, tadi baru aja mau ke rumah emak.
Ngasihin pesanan temennya emak.
Jadi biar kagak telat.
Mak ambilnya sekarang aja.
Oh, seperti itu.
Emak kenapa ngeliatin Tati?
Jadi Rika akhirnya mau tetap tinggal di situ.
Yang penting dia bisa move on.
Omongan gue salah ya?
Kak. Ya Tisna itu kan manusia, bisa salah juga.
Aku habis dari rumah Mbak Rika.
Kasian loh dia.
Emang harus pergi sama dia?
Gue ada namanya.
Nunjuknya ke gue.
Lu jadi mau apaan, bro?
Ada, ada.
Kamu kok jadi kekanak-kanakan gini sih?
Dunia nggak adil ya, cuy.
Udah dapet dua cewek.
Aku satu aja belum.
Itu mah cerita lu.
Apa lu datang-datang ketawa?
Gue nggak ketawa.
Gue.
Kalau mesem nggak lebar kali cuy.
Gue habis berantem sama Surya.
Habis berantem kok bahagia, lu menang.
Tapi yang jelas.
Gue dibelain sama Ani.
Jadi orang jangan suka mainin anak orang.
Lah, gua tanya malah.
Mayor. Malah.
tidur lagi di motor
tidur lagi di motor
Tisna ke mana ya?
Mungkin Tisna bunuh diri kali, cuy.
Orang kayak Tisna itu ya.
Mana mungkin dia punya
Mak.
Nggak diterusin, Sur?
Cuy.
Terusin aja sendiri.
Kamu.
terusin aja sendiri
terusin aja sendiri
terusin aja sendiri
terusin aja sendiri
terusin aja sendiri
Assalamualaikum.
Mak, tadi baru aja mau ke rumah emak.
Ngasihin pesanan temennya emak.
Jadi biar kagak telat.
Mak ambilnya sekarang aja.
Oh, seperti itu.
Saya males, Pok, temenan sama orang yang suka semena mena sama cewek.
Orang udah punya istri, malah masih ngelamar cewek lain.
Iya ya, nggak kasian apa sama temennya yang jomblo?
Jangan sampai begaul sama si Tisna yang culun itu.
Mas Pur juga culun, Mak.
Ya udah, mak mau pulang.
Pok, kopi saya mana kok nggak jadi-jadi?
Emang sengaja gue gak bikinin.
Kenapa? Kan saya pesen.
Eh, Pur, belajar dari pengalaman.
Lu itu kalau lagi galau, udah pergi begitu aja.
Lupa deh bayar kopi, ya kan?
Saya mau ke kontrakannya Rika, nengokin Rika.
Gua tahu lu lagi nunggu muntahan ya.
Joy, kalau Tisna beneran bunuh diri, kira-kira siapa yang dihantui ya?
Ngomong bahasa Indonesia.
Pak Sofian, maaf. Iya, kenapa?
Pinggang saya. Pinggang kamu.

Tungguin aja non Bunga sambil minum es dawet. Oke?
Baru gue mau ke rumah elu.
Kamu kenapa? Kamu gak apa-apa kan?
Tiga.